Aksi unjuk rasa warga di Kota Sorong kembali berlanjut Selasa pagi.
Massa yang berkumpul di Simpang 5 Jalan Sungai Meruni kilometer 10 melakukan aksi sambil membakar ban bekas.
Sejumlah massa sudah berkumpul sejak pukul 9 pagi waktu Indonesia Timur.
Dan langsung melakukan orasi sambil membakar ban-ban bekas.
Polisi berusaha membubarkan massa yang berkumpul dengan tembakan gas air mata.
Sejumlah warga yang ketakutan memilih untuk mengungsi dengan membawa barang seadanya.
Hingga berita ini diturunkan.
Polisi masih berjaga di lokasi kejadian.
Belum ada keterangan dari petugas terkait kejadian ini.
Ya, Amel, untuk mengetahui situasi terkini di Sorong, Papua Barat,
Kita juga sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia,
Ya, Jersey, selamat siang.
Bagaimana situasi di sana saat ini?
Apakah pihak kepolisian masih berusaha untuk membubarkan massa?
Apakah sudah kondusif situasinya saat ini?
Selamat siang, Amel.
Dapat saya laporkan bahwa hingga kini demo massa masih terus berlanjut.
Polisi masih terus berusaha untuk mengamankan sejumlah wilayah di Kota Sorong.
Yang menjadi pusat konsentrasi massa.
Yang
Yang berada di Sungai Meruni yang sempat melempar aparat dan membakar.
Sedikitnya 3 rumah warga sudah berhasil dihalau.
Dan mereka sudah kembali berkonsentrasi di wilayah mereka masing-masing.
Sementara di Kota Sorong sendiri hingga kini,
Aksi massa terus berlanjut.
Arak-arakan menuju ke kantor wali kota masih dilakukan.
bahkan ada beberapa
Ada beberapa warga yang bertindak anarkis dengan menyerang sejumlah.
Atau ingin merusak beberapa pertokoan yang tutup di Kota Sorong.
Ya, Jersey, apakah ada warga yang terluka karena aksi massa yang kembali terjadi ini?
Hingga saat ini belum ada laporan warga yang terluka.
Tapi beberapa warga yang rumahnya berdekatan dengan lokasi-lokasi.
Yang menjadi konsentrasi massa dengan barang seadanya sudah mengungsi.
Begitu rekan Amel.
Baik, lalu Jersey, bagaimana situasi di bandara di sana saat ini?
Apakah masih ada pengoperasian atau sudah ditutup atau dibatasi?
Konsentrasi massa adanya di lokasi Yohan.
Dan ini sedang melakukan.
Long March menuju ke wilayah kantor wali kota.
Ya, Jersey, bagaimana aparat setempat mengatasi situasi yang aksi massa yang kembali terjadi ini?
Polisi dibantu TNI masih terus menjaga di ruas jalan yang diarak-arakan warga.
Baik, Jersele melaporkan langsung dari Sorong, Papua Barat.
Terima kasih atas laporannya, selamat bertugas kembali.